Selain masalah PKL di kota, pemerintah Kabupaten Bandung juga dipusingkan dengan masalah sampah.
Sesuai perjanjian, tanggal 30 Juni 2016 menjadi hari terakhir beroperasinya tempat pembuangan akhir sampah Babakan di Kecamatan Ciparay, Kabupaten Bandung.
Namun pemerintah Kabupaten Bandung belum juga memiliki tempat pembuangan akhir.
Tempat pembuangan akhir sampah Babakan telah dibuka sejak tahun 1992 dengan luas 12 hektar.
Saat ini TPA yang sudah 25 tahun beroperasi ini baru digunakan 6 hektar.
Dalam sehari TPA Babakan menampung 60 truk sampah atau sekitar 500 meter kubik sampah warga.
Sesuai dengan surat perjanjian pemerintah Kabupaten Bandung dengan warga di tiga desa, yaitu Desa Babakan, Desa Rancakole, Desa Ancol Mekar,
Mulai tanggal 30 Juni 2016 TPA Babakan ditutup.
Satu hal yang sangat merugikan buat warga, masalah kesehatan, Pak ya.
Terus masalah pencemaran air, seperti air limbah, kan dibuangnya nggak teratur, Pak.
Bulat menolak, nggak ada kata lain lagi, pokoknya tutup adalah harga mati buat kami.
Keberadaan TPA Babakan dinilai warga mencemari sungai dan kesehatan.
Dalam setahun banyak warga mengalami gangguan ISPA, diare, dan gatal-gatal.
Mungkin harus dicek lagi ke laboratorium atau dinas ya, diteliti dulu ya.
Jadi kita belum bisa menyimpulkan itu penyebabnya dari mana.
Penutupan TPA Babakan membuat sopir truk sampah berhenti beroperasi.
Sekitar 100 pemulung.
Juga kehilangan pekerjaan.
Kalau udah ada solusi mungkin ke Cipatat.
Ya, bisa jadi ke sana dulu.
Kenapa kalau ditutup kenapa? Susah nyari makan.
Susah nyari makan ke mana ibu atuh.
Pengelola tempat pembuangan sampah Babakan sampai saat ini belum mendapatkan solusi dari
Pemerintah Kabupaten Bandung atas ditutupnya TPA ini.
Saya juga mengkhawatirkan nantinya Kabupaten Bandung bisa jadi Bandung lautan sampah. Gitu.
Pemerintah Kabupaten Bandung memiliki dua alternatif lokasi pembuangan sampah warga Bandung.
Pertama, TPA Sarimukti yang dikelola pemerintah Kabupaten Bandung Barat.
Kedua, TPA Legok Nangka yang masih dalam pengerjaan.
Tapi sampai saat ini belum ada keputusan dari pemerintah Provinsi Jawa Barat untuk percepatan pembangunan TPA Legok Nangka.
Ya, sekarang kebetulan tanggal 30 ya.
Sesuai kesepakatan memang berakhir masa pengangkutan sampah ke TPA Babakan.
Walaupun itu kami harapkan tidak menjadi hal yang mutlak gitu ya.
Karena sampai saat ini kan kita belum ada alternatif.
Tempat pembuangan lagi untuk sampah gitu kan.
Warga di tiga desa sebenarnya sudah beberapa kali memberi kesempatan penundaan penutupan.
Namun pemerintah Kabupaten Bandung sampai saat ini belum menyiapkan TPA pengganti.